Yang kepikirkan adalah ke depan biar anak cucu kita itu biar tahu ya namanya itu ada, tidak hanya cuma melihat ceritanya tok.
Penyu itu perannya sangat bagus karena membantu melestarikan ekosistem laut.
Jalan satu-satunya waktu itu sempat saya juga bicara sama istri, sama anak-anak.
Lah istilahnya meminjam lah dulu. Saya jual motor biar bisa mendirikan rumah konservasi.
Entah sudah berapa juta langkah yang dijejakkan Rujito di kawasan Pantai Samas, Kabupaten Bantul, Daerah Istimewa Yogyakarta ini.
Pantai ini memang ruang hidupnya sebagai nelayan.
Tapi Rujito bukanlah nelayan biasa.
Hampir seperempat abad hidup, ia abdikan sebagai pelestari penyu.
Namun siapa sangka, pria yang kerap dipanggil Mbah Duwur ini dulu justru seorang pemburu penyu.
Saat itu, perburuan ia lakukan untuk bertahan hidup ketika paceklik datang.
Dulu kan pada bulan-bulan tersebut kan keceklek nelayan tidak bisa melaut.
Yang ada cuma penyu mendarat betul bulan 4 sampai 5, 8 itu boleh katakan tidak ada, tidak bisa melaut karena apa? Ombak besar dan angin kenceng.
Titik balik Rujito terjadi pada tahun 2000 karena ia merasa ada kontradiksi dalam batin.
Di satu sisi, ia mengkampanyekan penyu untuk tujuan pendidikan, namun di saat itu pula ia masih berburu penyu.
Perlahan tapi pasti, Rujito akhirnya merasakan hasil konsistensinya. Kan gini Mas, yang namanya penyu kan boleh katakan sekarang kan hampir punah. Sejak
Kali saya dan jadi pelestari tahun 2000 itu seluruh pantai selatan cuma 3 atau 4 sarang yang menelur. Itu dari selatan pantai selatan Bantul khususnya. Tetapi sekarang dari titik sama stok aja sudah mencapai 21. Biasanya belum saatnya bertelur, dia tenang. Langkah Rujito ini mengundang perhatian sejumlah anak muda yang punya perhatian terhadap penyu.
Salah satunya adalah Denny Widianto.
Bahkan, ia mendirikan komunitas reinspirasi untuk mendukung kerja-kerja konservasi Rujito.
Meski awalnya Rujito resisten, kini Reinspirasi adalah dukungan utama bagi Rujito.
Dari Rujito, Reinspirasi tak hanya belajar tentang konservasi penyu.

Mungkin waktu itu Pak Rujito tampak keras gitu ya terhadap orang luar.
Tapi buat kami beliau juga, kita melihat bahwa dia juga keras terhadap pendiriannya gitu.
Bahwa aku mau menyelamatkan tukik penyu walaupun tidak banyak yang tahu, tidak banyak yang mendukung.
Tidak banyak sorotan gitu misalnya, aku tidak peduli gitu.
Buatku ini penting, buatku ini baik, ya aku jalankan gitu. Nah, itu yang menarik buat kami sih.
Rujito yang makin tua sudah seharusnya dibantu dalam kerja-kerja konservasinya.
Oleh karena itu, Reinspirasi menginisiasi Sea Turtle Ranger yang merekrut relawan-relawan untuk konservasi penyu ini.
Salah satunya adalah Almaida Melati yang punya kesempatan belajar langsung dari Rujito.
Ya, menurut saya beliau ini sosok yang inspiratif, apalagi buat anak-anak muda sekarang.
Jadi harus bisa apa namanya?
Ikut membantu konservasi penyu ini sekarang kan.
Karena sekarang ini apa namanya kayak penyu-penyunya itu telurnya takutnya kan diambilin sama orang-orang.
Jadi karena beliau mendirikan ini konservasi ini, jadi orang-orang di sekitarnya juga teredukasi untuk tidak memakan telur-telurnya itu.
Para Sea Turtle Ranger ini adalah harapan pelestarian tukik di masa depan.
Namun selain mereka, Rujito juga sudah menyiapkan penerus bila pada saatnya ia harus dipanggil Tuhan.
Ia adalah Pasca Yuli, anak bungsunya.
Semangat konservasi diturunkan langsung dari sosok ayahnya.
Saya nggak ada keuntungan dari segi ekonomi.
Dari keuntungan saya dari segi alam.
saya ingin menjadi alam
Makin banyak penyu mendarat dan bertelur, kemungkinan makin banyak produktivitas ikan yang akan didapatkan gitu.
Bagi Yuli, Rujito adalah kebanggaan keluarga.
Jarang-jarang ada yang dari pemburu bisa jadi kayak gini.
Terus bisa memberi secara pengertian buat masyarakat, mahasiswa-mahasiswa.
Di usianya yang sudah lanjut, 63 tahun, Rujito masih aktif dengan konservasi penyu.
Termasuk dengan pemeliharaan anak penyu atau tukik yang nantinya akan dilepas ke laut.
Tangan dingin Rujito telah membuat tingginya tukik lahir selamat hingga 90%.
Namun Rujito tak pernah marah bila para penerusnya belum mempunyai keahlian sepertinya.
Yang penting, para generasi penerusnya terus belajar untuk melestarikan hewan pemelihara lautan ini.
Setiap acara kita selalu membuat sosial eksperimen gitu.
Misalnya pesertanya kita tanya, siapa yang pernah ke objek-objek wisata yang populer di Yogyakarta misalnya.
Siapa yang pernah ke Pantai Samas gitu.
Nanti kita compare berapa persen.
Terus siapa yang tahu ada konservasi penyu di Pantai Samas?
Terus nanti puncaknya kita tanyakan siapa yang pernah dengar tentang Pak Rujito misalnya.
Pahlawan konservasi yang pernah menerima Kalpataru.
Sebenarnya kan beliau bisa menjadi ikon untuk edukasi konservasi lingkungan Jogja gitu.
Tidak banyak yang mendengar gitu.
Nah, buat kami kan itu sebuah ironi yang harus kita sampaikan.
Nah, ketika ironi itu tersampaikan, kemudian Pak Rujito hadir dan bercerita menyampaikan.
Pengalamannya, gagasannya, mimpinya itu menjadi lebih signifikan dan lebih luas dampaknya gitu.
Penyu itu perannya sangat bagus karena membantu melestarikan ekosistem laut.
Bisa merawat terumbu karang.
Dalam arti terumbu karang tadi kan bisa mati karena banyak faktor ya.
Ya.
hantaran yang terjadi
hantaran yang terjadi
Hamparan pantai berpasir putih membentang sepanjang 765 meter bagaikan permadani.
Di dekat muara sungai Bajulmati, Desa Gajahrejo, Kabupaten Malang, Jawa Timur.
Pantai yang jaraknya sekitar 60 km dari pusat kota itu menjadi salah satu destinasi favorit pelancong di Malang Selatan.
Namun ada yang berbeda dari geliat wisata di sudut pantai Bajulmati.
Nampak sekelompok orang sibuk membersihkan dan memperbaiki bangunan yang tersembunyi di tengah-tengah rimbunnya pepohonan pinus laut.
Ya, mereka adalah kelompok pegiat konservasi penyu yang tergabung dalam Bajul Mati Sea Turtle Conservation Center atau BSTC.
Kelompok yang diinisiasi oleh seorang nelayan bernama Sutari ini fokus menyelamatkan penyu dari kepunahan secara swadaya sejak tahun 2009.
Berawal dari rasa kepedulian saja, panggilan jiwa.
Karena ya dengan karakter.
Biasanya zaman dulu kan seperti itu ya.
Gemah Ripah Jinawi, hutan masih ligung lewang lewung, kepingin apa pun masih ada.
Sini ada banteng, merak, wis macem-macem lah.
Nah, akhirnya dengan penyu yang biasanya disembelih, dijual telurnya.
Ini kami punya kepikiran lah, kepikiran apa nggak bisa ya.
Kira-kira ini telur penyu.
Semasa muda, Sutari dan banyak nelayan lainnya di Malang Selatan terbiasa memburu penyu.
Ketidaktahuan akan status konservasi penyu yang diambang kepunahan membuat mereka kerap mengonsumsi daging dan telur penyu.
Akan tetapi, melihat semakin tahun jumlah penyu yang mendarat di kawasan itu semakin sedikit.
Membuat Sutari mengubah perspektif tentang kondisi kura-kura laut itu.
Dulu memang saya juga ikut-ikutan itu.
Nangkep dan sebagainya.
Masalah sudah terbiasa.
Adat di situ sudah biasa.
Nah, di situlah akhirnya kami tertarik dan terpanggil untuk menyelamatkan.
Kebetulan dulu ini waktu penyelamatan ini banyak penyu hijaunya.
Sehingga penyu hijau tadi kalau sudah menetas jadi tokek lucu kecantik.
Jadi penyu tokek penyu hijau itu ininya ini putih.
Kerapasnya ini hitam legam.
Jadi kayak cantik gitu.
Terus akhirnya kasihan.
Dan kami peduli berusaha menyelamatkan biar nggak habis.
Penyu adalah satwa laut yang masuk ke dalam kelas reptilia.
Keberadaan penyu terdeteksi sejak zaman Jurasik.
Atau sekitar 200 juta tahun lalu.
Penyu terbiasa bermigrasi dengan berenang ribuan kilometer.
Untuk hidup dan mencari makan di lautan lepas.
Namun, menariknya, insting seekor penyu membuat ia akan kembali untuk bertelur.
Di tempat pertama kali ditetaskan.
Habitat penyu tersebar di seluruh samudera di dunia.
Indonesia sendiri menjadi rumah bagi 6 dari 7 jenis penyu yang ada.
Penyu seluruh dunia itu ada 6.
Nah, yang di Indonesia ada 4 atau 5, saya lupa.
Termasuk yang di sini.
Ini semua penyu dilindungi dan memang masuk dalam kategori terancam punah.
Sehingga wajib dilindungi atau wajib dilestarikan.
Seperti yang di sini ada 4 jenis penyu.
Baik itu penyu lekang, kemudian penyu blimbing, penyu sisik.
Dan yang terakhir ditemukan baru-baru ini.
Yang menurut saya amazing adalah penyu pipih atau Natator depressus.
Untuk menjaga kelestarian penyu, setiap malam Sutari dan tim BSTC melakukan patroli.
Mereka mencari jejak-jejak indukan penyu yang membuat sarang untuk bertelur.
Di sepanjang pantai Desa Gedangan.
Agar tak dimangsa predator atau diambil pemburu, telur-telur penyu itu kemudian direlokasi.
Dan ditempatkan di bak khusus.
Berdasarkan pengalaman mengamati siklus hidup penyu sejak 2003.
Sutari kemudian membuat metode baru di bak penetasan.
Telur-telur penyu tidak ditempatkan dalam satu wadah besar.
Namun disusun dalam ember-ember plastik yang sudah diisi pasir.
Dan memiliki kedalaman sesuai lubang di habitat alaminya.
Tujuannya, apabila telur rusak dimakan predator seperti semut api atau terkena hujan.
Tidak akan merambat ke telur-telur lainnya.
Untuk awal mulanya memang butuh waktu yang panjang kali lebar ya ceritanya dengan kegagalan.
Sehingganya ini kami buat seperti sekarang ini.
Contohnya di bak, dalam bak masih ada ember. Nah,
Itu banyak tantangannya karena di dalam bak itu banyak kuman, di luarnya juga ada.
Di alaminya sana juga ada, tapi nggak sama jumlah besarnya ini.
Itulah kami memilih untuk minimnya predator masuk sesudah kami membuat, mencoba dan sebagainya ini.
Akhirnya kami kuatkan di inkubasi alami seperti itu, semi alami.
Iya.
setelah menetas tukiknya sudah berubah
Setelah menetas, tukik atau anakan penyu kemudian dipindahkan ke kolam khusus.
Sebelum siap dilepas liarkan, tukik-tukik itu dipantau kesehatannya.
Tukik juga diberi makan berupa ikan tuna dua kali dalam sehari.
Protein tinggi yang terkandung dalam ikan tuna ini dipercaya bisa membantu menyehatkan tukik agar bisa bertahan lebih lama di lautan lepas.
Sutari mendesain kolam konservasi dengan cekung ke tengah.
Sebagai upaya melatih tukik atau penyu yang sedang sakit untuk terbiasa menyelam saat memburu makanan.
Itu kan untuk apa namanya, untuk biar survive ya di lapangan nanti, jadi pembelajaran.
Nah, togek kalau masuk situ ini kalau datar jatuhnya ini paling ketinggian kedalaman itu sama saja.
Gimana tokek nanti bisa milih sesuai skill dan kemampuannya dulu.
Kepingin istirahat bisa, kepingin nyelam dalam bisa.
Itulah akhirnya kami buat seperti itu supaya di alam nanti survive bisa nerobos.
Musim bertelur tahun ini yang dimulai sejak bulan Februari hingga setidaknya pertengahan Juni.
Sutari dan tim BSTC sudah berhasil menyelamatkan 2.376 telur penyu.
Di antaranya telah menetas dan dilepasliarkan.
Yang menarik, Sutari dan tim BSTC tahun ini berhasil menyelamatkan telur penyu pipih dan indukannya yang terkenal langka di Indonesia.
Sutari juga berhasil menyelamatkan dua sarang penyu belimbing berisi.

Penyu belimbing diketahui terakhir kali mendarat di Pantai Malang Selatan tahun 2003 atau 20 tahun lalu.
Kemarin dilaporkan juga ada 2 ekor penyu belimbing masuk di sini dan bertelur.
Itu juga luar biasa, karena apa, penyu blimbing itu jenis penyu yang sangat sensitif terhadap keramaian, terhadap cahaya.
Nah, sampai dia mau bertelur di sini berarti secara ekologis, secara kualitas.
Pantai di sini itu memungkinkan dan baik menurut ekologis penyu.
Atas dedikasinya menyelamatkan dan merawat penyu, Sutari mendapat banyak apresiasi, baik dari warga sekitar maupun pemerintah setempat.
Menurut saya Pak Sutar sosok yang luar biasa karena apa? Orang biasa, bukan petugas seperti kami.
Tapi mempunyai nilai kepedulian yang luar biasa terhadap penyu khususnya dan lingkungan di sini.
Sehingga beliau tanpa disuruh, tanpa dibayar, mau untuk melestarikan.
Jadi harapan saya, contohlah Pak Sutar gitu loh. Buat Pak Sutar yang lain di seluruh Indonesia yang memang di situ.
Tidak hanya penyu loh sebenarnya, semua satwa atau satwa yang dilindungi itu yang merupakan aset bangsa.
Harusnya ada Pak Sutar, Pak Sutar muncul di tempat lain yang bisa melestarikan itu.
Itu mungkin karena angan.
Kami terlalu besar mungkin, tapi kami tidak melihat dengan adanya dana.
Dengan angan-angan yang besar.
Waktu itu kami mencoba mendirikan konservasi ini.
Karena biar dia lebih layak, biar kami itu punya kolam, punya rumah.
Biar dia pas musim hujan itu tidak kena hujan.
Makanya dengan jalan satu-satunya waktu itu sempat saya juga bicara sama istri, sama anak-anak.
Lah istilahnya meminjam.
Dulu saya jual motor biar bisa mendirikan rumah konservasi ini.
Telur yang gagal menetas.
Banyak gangguan sehingga telur ini tidak berhasil menjadi tukik atau anak penyu.
Ada yang dimakan anjing, dicuri untuk dijual, hingga busuk karena terkena ombak.
Nasib telur penyu ini mengundang Iketut Sergik dan Iwayan Gede Suwibawa.
Membentuk kelompok pelestari penyu Watu Klotok pada 2020 silam.
Mereka memindahkan telur penyu ini ke lokasi yang aman mulai 2010.
Lokasinya masih di Pantai Watu Klotok, namun sedikit lebih tinggi.
Sehingga tidak mudah terkena ombak serta dipagari agar terlindung dari binatang lain.
Apa sih ya Pak yang melatar belakangi Bapak akhirnya berinisiatif untuk membangun kelompok ini Pak, untuk penyelamatan penyu lah khususnya di Pantai Watu Klotok ini Pak? Nggih. Yang melatar belakangi tiang sebenarnya cuma niat. Ya. Niat ingin melindungi satwa langka. Karena melihat kemarin-kemarin itu 4 tahun yang lalu banyaklah telur penyu yang terbuang dimakan sama anjing. Ya.
Juga banyak pencurian-pencurian juga.
Nah, cuma dilandas dengan itu timbul semangat untuk mengumpulkan masyarakat-masyarakat di sini.
Sebelumnya, Iketut Seregik yang menjadi wakil ketua sekaligus sesepuh pelindung penyu ini.
Pernah membuat kelompok serupa.
Namun sekarang sudah tidak aktif lagi.
Baik Iwayan Gede Suwibawa yang sudah berusia 51 tahun.
Maupun Iketut Seregik yang berusia 58 tahun adalah warga setempat.
Gede Suwibawa berasal dari Nusa Lembongan Klungkung.
Sedang Iketut Sergik dari daerah Kamasan yang juga masih berada di Klungkung, Bali.
Peran mereka sangat penting bagi kehidupan penyu dan bagi Bali.
Karena penyu memang tak terpisahkan dari Pulau Dewata.
Meski satwa purba yang masih bertahan di bumi ini tersebar dari Aceh hingga Papua.
Namun banyak yang senang bertelur di Bali.
Sejarah penyu di Bali sama dengan sejarah penyu di mana saja di Indonesia.
Karena memang kita ini negara kepulauan penyu.
Ya kan penyu memang suka di tempat kepulauan seperti ini.

Bali salah satu tempat di mana penyu.

Kemudian karena penggunaan, pemanfaatan, pemotongan, dan lain sebagainya yang berlebihan.
Ya mereka habis, tinggal satu jenis yang masih bertelur di sini.
Ada sejenis penyu apa yang bertelur di sini yang sekarang masih ada itu namanya penyu lekang.
Kalau bahasa latinnya itu apa namanya Lepidochelys olivacea ya.
Satu dua kita bisa temukan si penyu hijau juga.
Tapi sudah secara teknis sudah nggak ada.
Langkanya beberapa jenis penyu ini juga dicatat Balai Konservasi Sumber Daya Alam BKSDA Provinsi Bali.
Maupun Wayan Gede Suwibawa dan Iketut Seregik.
Mereka mencatat beberapa jenis penyu yang sempat bertelur di Bali.
Seperti penyu belimbing, penyu hijau, penyu sisik, dan penyu lekang.
Namun, beberapa jenis penyu keberadaannya mulai tidak terlihat lagi.
Sebagian besar penyu-penyu yang menjadi kasus hukum di Provinsi Bali itu ternyata jenisnya ada penyu hijau.
Nah, ini kan juga jadi pertanyaan, kenapa penyu hijau?
Ternyata memang ini terkait juga dengan rantai pasok.
Rantai pasok antara supply dan demand-nya.
Penyu hijau ini ternyata, mohon maaf nih sebelumnya,
Menjadi bagian dari konsumsi namanya lawar penyu.
Kenapa kok jenis penyu hijau?
Karena hanya penyu hijau yang enak dimakan.
Karena jenis penyu yang lain itu nggak enak dimakan.
Yang paling enak dimakan hanya penyu hijau.
Penyu hijau ini 4 tahun terakhir sudah tidak pernah terlihat mendarat di Provinsi Bali untuk bertelur.
Pak, ini biasanya penyu-penyu datangnya ke sini penyu apa, Pak, biasanya, Pak? Ya.
Habitat untuk penyu di sini di Pantai Watu Klotok itu adalah cuma.
Sementara ini ada satu macam, yaitu penyu lekang.
Penyu lekang kadang-kadang sih di hari tertentu, di tahun tertentu.
Ada juga yang namanya penyu hijau, penyu sisik.
Tapi itu sekarang udah nggak ada.
Mungkin sudah diambang kepunaan atau bagaimana.
Dengan habitatnya dia di pantai pasir berwarna hitam sampai saat ini belum.
Bukan hal yang mudah untuk melindungi penyu ini.
Saat Wayan Gede Suwibawa dan Ketut Sergik mulai merelokasi telur penyu.
Banyak gangguan yang muncul.
Cuaca buruk seperti hujan deras hingga terjangan ombak tinggi.
Membuat telur-telur penyu yang direlokasi membusuk dan gagal menetas.
Sejak dari awal 2019, saya menemukan telur di pinggir pantai dimakan anjing.
Kasian dia, saya ambil, tanam di barat, bikinkan tempat.
Hampir 3.000 lebih.
Terus selanjutnya yang minta tempat supaya nanam telur aman, dikasih ya di sini 4 are.
Baru mulai 2001 di sini.
Pernah dicari ombak telurnya, gagal setengah lebih karena basah.
Tidak netas, gagal semua.
Tidak saja faktor cuaca, kendala lain kerap muncul.
Mulai dari bangunan sarang semi alami yang kerap diterjang ombak.
Serta ketersediaan pakan bagi tukik-tukik yang baru menetas.
Sehari-hari, Iwayan Gede Suwibawa membantu istri berjualan di warung.
Sementara Iketut Sergik yang sepenuhnya menjaga tukik-tukik di penangkaran.
Mereka mengandalkan donasi pengunjung serta bantuan pemerintah untuk kelangsungan penyu-penyu ini.
Pak, ini berapa kali sekali Pak harus dikasih makan Pak tukiknya Pak? Dua kali sehari, Bu. Dua kali sehari. Iya. Dan biasanya berapa?
Yang kasih.
Jam 10, ntar malam sekitar jam 8.
Itu perharinya menghabiskan satu.
Kilo setengah lah. 1,5 kilo. Iya. Kalau sebulan berarti gimana, Pak?
Wah, tidak sempat saya hitung.
Makanya artinya dalam sehari 1,5 kilo ya Pak? Ya.
Mungkin karena angan-angan kami terlalu besar mungkin.
Tapi kami tidak melihat.
Dengan adanya dana.
Dengan angan-angan yang besar.
Waktu itu kami mencoba mendirikan konservasi ini.
Karena biar dia lebih layak.
Biar kami itu punya kolam, punya rumah.
Biar dia pas musim hujan itu tidak kena hujan.
Makanya dengan jalan satu-satunya waktu itu sempat saya juga bicara sama istri, sama anak-anak.
Lah istilahnya meminjam lah dulu.
Saya jual motor biar bisa mendirikan rumah konservasi.
Kini dampak bencana bisa diminimalisir.
Keberadaan sarang telur penyu di penangkaran cukup tinggi dan aman dari terjangan ombak.
Terdapat pompa air untuk mengisi dan mengganti air di empat kolam penampungan tukik.
Usaha Rujito, Sutari, Iwayan Gede Suwibawa, dan Ketut Seregik menyelamatkan.
Masa depan penyu merupakan semangat kelestarian yang muncul dari tengah masyarakat agar penyu tidak punah dan bisa disaksikan di alam liar oleh generasi mendatang.